Katanya mau mupeng sama Viro.
Eh, taunya malah nyantol sama.
Gue salah beli kue.
Pergi sana, pergi.
Eh, Hani kok jahat banget sih?
Ngapain sih si Hani nyolot kayak gitu masih lo tanggepin segala?
Loh, gimana sih? Udah jelas-jelas yang namanya Viro tuh naksir berat sama lo, Sil.
Ya kita pasti bakalan menang lah.
Ya lagi, Sil, Viro itu kan naksir berat sama lo. Kita pasti menang dong.
Aduh, masalahnya tuh gue udah males banget sama yang namanya Viro.
Kan Viro itu ganteng, tajir, beken lagi.
Kok lo gak mau sih?
Ah, kalian gak tahu sih Viro tuh kayak gimana.
Pokoknya gue males banget sama dia.
Kita bakal jadi celaan satu sekolahan dong, Sil.
Ah, masa sih?
Jangan nakut-nakutin dong.
Udah deh, udah.
Untung tau gak?
Rayun tuh tiang sampai melengkung kalau mau tas lu balik.
Tiang, oh tiang, melengkung lah.
Kung Lao Tiang.
masih gak sih
Kung. Odiang.
Melengkung lah Otia.
Ojang.
Kayaknya gue pernah lihat deh itu orang.
Itu kan anak sekolah lain yang dikerjain sama Viro waktu 3 on 3 kemarin.
Melengkung.
Iya ya, bener juga.
Dia kan anak sekolah lain, terus kenapa dia bisa ada di sekolah ini ya?
Mendingan lo cium tuh tiang sampai melengkung.
Apa lu emang pengen gue bakar tas lo nih?
Eh, jangan, jangan dibakar, jangan dibakar.
Tiang melengkung tiang.
mengkung gue cium
Nengkung gue cium.
Ciumnya yang mesra dong.
Wah, abang nggak pernah lo nyium cewek.
Dok, mana mau cewek dicium cowok kayak dia.
Ngapain sih?
Dia gendut nggak tahu diri.
Masa pindah sekolah buat deketin lo?
Ngaca apa bentuknya kayak apa?
Sayang, gue bantuin lo kasih dia pelajaran.
Jadi sekarang dia masuk sekolah ini?
Udah deh, jangan bercanda lagi.
Lo pikir lo tuh siapa?
Lo pikir lo tuh berhak buat tentuin siapa yang bisa masuk sekolah ini?
Salah aja lo.
Aso jangan risau ya, Sil.
Kalau gendutnya bikin lu pusing, jangan minta tolong sama gue.
Sil, lo kok galak banget sih sama si Biru?
Lu kan lihat dia kayak gitu banget, ngeselin banget.
Masa larang-larang orang segala masuk ke sekolah ini?
Tapi kan lo harusnya bikin dia baik-baik sama lo.
Lo harusnya bikin dia mau nembak lo dong.
Kalau enggak, kita bakal dihina terus dong sama Hani.
Aku nggak mau. Aku nggak mau.
Thanks banget ya, kamu udah belain aku lagi.
Ya udah deh, gue pikirin gimana enaknya.
yaudah masuk kelas yuk
Tasnya biar aku yang bawa aja.
Tunggu, tunggu.
Lo inget gak sih yang katanya kemarin?
Yakin lo berdua gak ada yang salah dengar?
Tapi kok yang dapat malah gajah bengkak?
Bener kan yang ini, Hang?
Katanya mau mupeng sama Viro.
Eh, taunya malah nyantol sama.
gue gue salah menikmukannya ya
Hani kok jahat banget sih?
Rasanya enak kok, Han.
Pergi sana, pergi.
Biar aku aja.
Eh, lu jangan coba-coba bikin Sisil kesel ya.
Berani-beraninya lu marahin Hani ya?
Dia duluan yang bikin Sisil.

jangan jangan jangan
buat suruh buat suruh
Lo tuh jangan bikin keributan ya.
Sisil, Sisil, Sisil, maaf ya.
Sisil jangan marah sama Darren ya.
Udah duduk, duduk, duduk, duduk. Duduk, Gi.
Ngapain lo masih di sini?
Eh, malah bengong.
Budak lo ya?
Udah sana pergi.
Gue cabut deh ya.
Aduh, udah Lino pergi.
Viro, Sabtu Minggu cottage punya lo di pantai.
Siapa yang tahu apa yang bakal terjadi nanti.
Kak Viro, Sisil ngajakin kakak tuh ke cottage-nya yang di pantai.
Eh, dasar gatel, gue udah ngajak Viro duluan, tau gak sih?
Jadi jangan sembarangan ya.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tapi ya, lu berdua gak usah berantem kayak gitu dong.
Kalau gitu lo harus tentuin, lo mau ikut sama gue atau sama Hani.
Sisil kan cewek paling beken satu sekolah.
Ih, apaan sih?
Sisil tuh ya bergaulnya aja sama orang-orang kampung.
Gak mungkin lah Viro mau.
Pasti Hani gitu loh, bergaulnya sama cewek-cewek.
Ya, anggota geng selebritis.
Menghina orang, enak aja.
Tahu, yang jelas pasti Kak Viro bakal milih Sisil buat diajak ke cottage-nya.
Apaan sih? Aneh pokoknya.
Gua nyari Sisil.
Gue nyari Hani, tau gak lo?
Ani sama Sisil lagi berantem tuh. Buruan, keburu selesai.
Waduh, kalau sampai Viro milih Sisil, reputasi gue di sekolah pasti hancur.
Dan kayaknya sih Viro bakalan milih.
Gimana kalau kita ke pantainya rame-rame?
Geng Sisil dan geng gue. Adil kan?
Tapi Lo tau kan Viro, anggota geng gue pastinya cantik-cantik.
Bayangin coba, liburan di pantai dikelilingi cewek-cewek cantik.
Males banget gak sih?
Lagian, ngapain sih kok gue harus ikutan taruhan gila ini?
Asli deh, buang-buang waktu aja.
Ah, apa gue batalin aja ya?
Makan mulu, gak takut badan lo melar lagi kayak gue.
Cuma dikit aja.
Gue tau banget orang kayak kita itu gak mungkin bisa makan coklat dikit doang.
Pasti makan terus sampai habis.
Ah, kenapa sih?
Kalau gitu, lakuin demi Natra, demi Mila, dan demi gue.
Mwah. Yes, santai.
Udah mulai jatuh-jatuh kali.
Eh, ada lagi nggak?
Lo bukannya udah makan dua mangkok bubur ayam tadi, Sil?
sisil liat nih aku punya apa buat lo
Udah telat, Sil, gue udah lihat.
Gitu dong, mendingan lo kasih si Mila tuh biar dia agak berisi sedikit, oke?
Cabut semua sekarang ya.
sampe sesuatu kali